Hari menuju Lebaran, peningkatan volume kendaraan mulai terlihat di ruas tol Cikampek dari arah Jakarta.
Meski begitu, Jasa Marga menilai kemacetan yang terjadi sejak Jumat malam hingga Sabtu siang tadi bukan dikarenakan arus mudik Lebaran.
Kepadatan arus lalu lintas mulai terjadi di ruas tol Cikampek Sabtu siang, di antaranya di kilometer 18 kawasan Cikunir Bekasi dan jelang gerbang tol Cikarang Utama.
Namun Kepala Gerbang Tol Cikarang Utama menyatakan bahwa kemacetan yang terjadi merupakan hal lumrah di setiap akhir pekan.
Selain itu, meningkatnya jumlah kendaraan golongan 4 dan 5 atau truk di atas dua sumbu pada Jumat malam hingga Sabtu sampai 18% menjadi faktor pendorong terjadinya kemacetan.
Truk-truk besar akan dilarang beroperasi di ruas tol Cikampek mulai tanggal 21 hingga 29 Juni mendatang.
Masa arus mudik sendiri diprediksi baru akan terjadi.
Mulai Selasa hingga Jumat atau H-2 Lebaran. Prediksikan puncak arus mudik akan terjadi mulai di tanggal 21 ya, di hari Selasa sampai dengan puncak tertinggi di hari Jumat. Puncak tertinggi itu akan kurang lebih akan ada 120.000 kendaraan yang akan melintas, artinya naik 36% dari normal kita. Oleh karena itu kita sudah menyiapkan langkah-langkah bagaimana.
Supaya tidak terjadi antrian yang panjang di Cikarang Utama. Ya, pertama itu kita tambah kapasitas gardu kita.
Biasanya Cikarang Utama yang arah Cikampek itu kita operasikan 13 gardu.
Tapi mulai tanggal 6 kemarin kita sudah membuka 14 gardu operasi yang existing ya.
Pada saat puncak kepadatan nanti kita akan tambah 6 lagi.
Sehingga nanti akan jadi 20 gardu operasi yang akan siap melayani pengguna jalan kita yang arah.